Terutama tetap menggunakan masker.
Beda kalau kayak waktu itu si Martin lawan si Shilton gitu kan.
MPR merespon positif usulan Watimpres yang diprakarsai oleh Sidarto Danusubroto.
Saya melihat-lihat isi di Kampung Galeri ini.
Supaya tekstur daging tetap terasa pada setiap suapan bubur.